Tadi Patih Angkar melaporkan ada kabar buruk.
Di Bukit Selatan ada gua yang di dalamnya banyak ular yang mengganggu penduduk.
Jadi, Ayahanda harus ke sana untuk menumpasnya.
Biar hamba saja yang melaksanakannya, Ayahanda.
Kau, apa kau sanggup?
Ular sanca di dalam gua itu sangat sakti, Jalu.
Hamba akan mencobanya, Ayahanda.
Kang Jalu, coba tunjukkan medalimu.
Bukankah itu medali kerajaan, Ayah?
Ini memang medali kerajaan.
Tapi aku sungguh tidak ingat.
Kapan aku memberikan medali ini kepada seorang wanita di tanah Jawa?
Kalau tidak salah.
Waktu muda, ayah pernah merantau ke tanah Jawa, kan?
Iya, memang beberapa kali aku melawat ke tanah Jawa dengan menggunakan perahu.
Untuk mencari pandai besi membuat tombak perang.
Tapi selama perjalanan, aku tidak pernah mencelir di sana.
Maafkan hamba, Ayah. Tapi apakah di tanah Jawa ayah pernah minum arak dan mabuk?
Iya. Beberapa kali aku menerima undangan bupati setempat untuk minum arak.
Ya, dan kemudian aku mabuk.
Mungkin saat itulah ayah bertemu dengan Ibunda Kanjeng Jalu.
Saya rasa kamu benar, Maharani.
Cepat panggil ibumu. Bawa dia kemari.
Ibuku telah tiada, Baginda. Karena itu aku mengembara mencari ayah kandungku.
Dan kau telah menemukannya, Kang.
Ayahmu adalah seorang raja dan kau adalah pangeran.
Kemarilah Jalu. Panggil aku Hayati.

Tapi ini kan baju perempuan.
Bukankah kau memang seorang perempuan, Ros?
Bagaimana Dayang tahu?
Putri juga sudah tahu hal itu.
Tapi kenapa kau menyamar sebagai seorang laki-laki?
Atau kau tidak ingin diketahui orang lain?
Kalau kau dan Jalu adalah sepasang kekasih.
Kalau si Putri tahu bahwa aku kekasih Kang Jalu.
Pasti dia tak berani menggoda Kang Jalu.
Iya, Dayang. Ini semua aku lakukan demi kekasihku, Kang Jalu.
Ini yang namanya Patih Angker yang jahat itu.
Kebetulan kamu menghadap.
Perkenalkan, ini Jalu.
Tidak mungkin, Baginda.
Putri Baginda cuma satu.
Baginda harus hati-hati.
Jangan-jangan dia itu penipu, Baginda.
Patih Angkar, lancang sekali kamu menuduh kakakku.
Kau tidak lihat?
Medali yang jauh-jauh dibawa dari Tanjawa.
Medali itu adalah barang langka.
Dan pemuda ini memilikinya.
Jadi tidak salah lagi.
Dia adalah anakku.
Kau sudah kembali?
Gimana Kang Jalu?
Jadi kamu perempuan?
Jadi Kang Rosman?
Iya, namaku sebenarnya Rosmina.
Kamu cantik sekali.
Kau sungguh serasi menjadi kekasih Kang Jalu.
Kenapa kau terlihat bersedih?
Oh, tidak apa-apa, aku hanya lelah.
Kalau kamu ingin bertemu dengan Kang Jalu, mungkin baru besok pagi.
Karena Kang Jalu masih berbicara dengan ayah.
Tidak, aku akan menunggu saja.
Lagian, mana mungkin Kang Jalu bisa tidur tanpa melihatku terlebih dahulu.
Tadi Patih Angkar melaporkan ada kabar buruk.
Di Bukit Selatan ada gua yang di dalamnya banyak ular yang mengganggu penduduk.
Jadi, Ayahanda harus ke sana untuk menumpasnya.
Biar hamba saja yang melaksanakannya, Ayahanda.
Kau, apa kau sanggup?
Ular sanca di dalam gua itu sangat sakti, Jalu.
Hamba akan mencobanya, Ayahanda.
Baiklah kalau begitu.
Kamu pergi dan setelah di sana,
Ambillah telur sanca itu.
Dan pecahkan dengan medalimu.
Maka semua ular itu akan mati.
Ingat itu ya.
dan apa sebagai hal terakhir
meng onsik wang guma yang terbayar